Sebenarnya kami nggak boleh seperti ini. Ini kan sama aja kami tidak merelakan kepergian suami saya. Jelas-jelas saya sudah memakamkan suami saya.
Walaupun pada saat itu wajahnya sudah tidak bisa dikenali.
Jenazahnya udah nggak bisa dikenali.
Ternyata suami saya belum meninggal. Bawa polisi ke sini, menangkap penjahat nih, salah satunya kan ada di sini.
Ayolah, Pak, cepat telepon. Nanti dia kabur lagi.
Iya, Pa. Mumpung mamanya si Amira juga kan lagi ada di sini.
Biar sekalian aja.
Tapi bukan berarti si Amira lagi pingsan.
Terus dia jadi lolos.
Ya ampun, Kak Mesya.
Di mana sih rasa kemanusiaan kakak?
Kakak sama sekali nggak prihatin ya sama kondisi Amira sekarang.
Gak usah lebay kayak gitu.
Lagian si Amira juga gak kenapa-napa kan?
Sakit panas doang, terus kepalanya kepentok dikit.
Itu tuh nggak sebanding sama kecelakaannya Papa.
Ngapain sih dibilangin terus?
Mesya, Zaira itu ada benarnya juga.
Di dalam kondisi kayak gini nggak perlulah kita bahas soal penangkapan.
Kita nggak perlu sekejam itu sama Amira.
Yang penting sekarang itu kesembuhan Amira.
Urus tuh anak kamu sendiri.
Ngurus anak aja nggak becus.
Ngurus Amira.
Biar aja dia begitu.
Itu kan karena ulahnya sendiri.
Penjahat memang harus seperti itu.
Amira itu bukan penjahat.
Amira udah nolongin Mas Prabu, Kak Lena.
Sampai kapan sih senjata itu dipakai terus?
Amira kan nolong juga karena terpaksa.
Udahlah, nggak penting-penting banget.
Lebih baik sekarang Mama yang telepon Pak Cakra ya, Pak ya.
Telepon aja sekarang.
Diam kalian semua.
Jangan ada yang berisik.
Kita tunggu saja keterangan dari dokter soal kondisi Amira.
Setelah itu, baru kita pikirkan tindakan apa yang harus kita lakukan. Eh, mau ke mana? Kamu nggak boleh ke mana-mana.
Ke kantor polisi, itu tempat kamu.
Tetap di sini. Lena, sudah. Kepala saya
Semakin pusing, tahu nggak kamu? Sudah.
Bu, sebentar, aku ada yang pengen aku tanya tentang suami ibu, ayahnya Amira.
Kalau boleh tahu, suami ibu itu meninggalnya kenapa ya, Bu?
Karena yang saya lihat, Ibu sama Amira seperti belum bisa menerima hal ini.
Dan sampai-sampai ibu sama Amira pun nyangkain papa saya itu suami ibu.
Apa Ibu belum yakin kalau dia meninggal?
Iya, Rizky. Sebenarnya kami nggak boleh seperti ini.
Ini kan sama aja kami tidak merelakan kepergian suami saya.
Jelas-jelas saya sudah memakamkan suami saya.
Walaupun pada saat itu wajahnya sudah tidak bisa dikenali.
Jenazahnya udah nggak bisa dikenali.
Tiba-tiba ada mukjizat.
Ternyata suami saya belum meninggal.
Kok bisa jenazahnya nggak bisa dikenali?
Dan kebetulan Amira juga pernah bilang sama saya kalau ayahnya meninggalnya nggak wajar.
Iya, Rizky. Suami saya itu meninggal dengan cara yang tidak wajar.
Suami saya dibunuh.
Dan yang bunuh suami saya adalah Prabu Wijaya.
dan yang menangnya adalah seorang putri
Bukti.

Sekali Rizky suami saya itu dibunuh oleh Prabu Wijaya.
Mungkin kejadian ini membuat kami tidak bisa menerima kalau ayahnya Amira itu sudah meninggal.
Pertemukan saya dengan ayah kamu.
Supaya saya bisa memastikan apakah ayah kamu itu benar-benar suami saya atau bukan.
Dan kalau memang ayah kamu itu bukan suami saya ikhlas.
Dan saya tidak terus berharap.
Kemungkinan besar bapak itu emang ayahnya Amira.
Amira udah sadar.
Memang dia sudah sadar.
Tapi tiba-tiba Prabu Wijaya datang.
Lalu dia dorong Amira.
Sampai Amira terjatuh.
Dokter sedang memeriksa Amira di dalam.
Tapi kan saya ibunya, saya berhak masuk.
Ibu yang sabar dulu, Bu.
Sebentar lagi dokternya juga pasti keluar.
Kalau kita di dalam, yang ada kita akan mengganggu.
Ibu yang tenang dulu ya, Bu.
Rizky?
Kamu di sini ternyata.
Bagaimana kondisi anak saya, Pak Dokter?
Tadi kelihatannya kepala Amira terbentur cukup hebat.
Sampai mengalami gegar otak.
Syukurlah, gegar otaknya cukup ringan saja.
Kami akan pantau terus.
Sampai keadaannya stabil dan tidak perlu mengalami operasi.
Kenapa sih kamu tega, ha?
Kenapa kamu tega menyakiti anak saya?
Apa salah saya?
Puas kamu membunuh suami saya dengan cara kejam.
Pak Prabu membunuh suaminya.
Belum puas kamu?
Amira sudah terluka.
Sudah kamu sakiti.
Belum puas kamu bunuh kami semua?
Bunuh, bunuh aja saya sekalian.
Bunuh, bunuh saya sekalian.
Ibu nggak boleh ngomong kayak gitu, Bu.
Papa saya nggak mungkin ngelakuin hal seperti itu.
Hentikan, cukup Zahira.
Jangan kamu asal bicara.
Saya nggak habis pikir kenapa kamu selalu menuduh saya sebagai pembunuh suami kamu itu.
Dasar kamu pengecut!
Berani berbuat, kamu gak berani bertanggung jawab.
Mas, Mas sudahlah.
Saat ini Utari lagi khawatir.
Mas tahan emosi dulu ya.
Nggak usah pikir macam-macam.
Lebih baik kita pikirkan akan kondisi Amira sekarang.
Kita doakan supaya dia cepat sembuh.
Kamu nggak perlu masuk.
Biarin aja Utari sama Amira di dalam sana.